Melonjaknya kasus COVID-19 di Purwakarta salah satunya disebabkan klaster industri.
Sebelumnya dilaporkan terdapat 11 perusahaan yang sejumlah karyawannya terpapar COVID-19.
Namun kini bertambah menjadi 16 perusahaan, termasuk satu klaster kantoran BUMN Perum Jasa Tirta II Jatiluhur.
Menurut Bupati Purwakarta, Anne Ratna Mustika,
Melonjaknya klaster industri ini karena pihak manajemen perusahaan industri tidak transparan mengenai data kasus dan penanganan yang kurang baik.
Karyawan yang positif hanya diliburkan tanpa ada pengawasan baik pergerakan medis ataupun obat-obatan.
Anne menyebut klaster BUMN menjadi klaster tertinggi di Purwakarta saat ini menyusul pabrik garmen dan PT SP.
Kemarin itu hari Rabu tanggal 23 kita sudah mengundang 16 perusahaan yang sudah dilaporkan.
Karyawannya terkonfirmasi positif.
Siang ini saya dengan Sekretaris Satgas dan tim.
Itu akan menuju PJT 2, karena PJT 2 juga sama, itu Perum Jasa Tirta 2.
Ada laporan 91 karyawannya positif dan semuanya OTG dan isoman.
Menurut pihak Perum Jasa Tirta II Jatiluhur, klaster ini diduga dipicu liburan di masa libur Lebaran.